Ma, aku lagi mikir, Ma. Lo gitu sih? Kenapa? Sini, sini. Ya udah, Enggak. Ayo.
Gak usah dipaksain. Lara kayaknya masih shock ya.
Lara masih takut.
Yaudah yuk, biarin aja dulu dia sendiri.
Ya udah aku siapin buat Alia.
Makasih ya udah mau ngundang gue ke sini untuk hadirin tahlilan nenek.
Makasih ya, Sat.
Kalau tante sih gak pernah mau ngundang kalian.
Karena kalian sudah membuat nenek meninggal.
Dewi bukan yang bikin nenek meninggal.
Udahlah, nggak usah ribut-ribut.
Ma, ini kan murni kecelakaan, Ma.
Mama ini gimana sih, habis doain nenek malah jelek-jelekin orang.
Tolong jaga sikap Mama ya.
Gak apa-apa, Sat.
Lo kenapa nggak kembali lagi sih?
Tinggal di rumah ini.
Gue yakin kok di saat terakhirnya nenek juga pasti menginginkan hal yang sama, Andre.
Makanya gue ingin mewujudkan keinginan nenek itu.
Nenek nggak pernah mau tinggal sama kalian lagi.
Tidak pernah mau.
Apalagi kalian sudah menipu nenek.
Lagi pula, kalian itu siapa?
Kalian bukan siapa-siapanya nenek.
Ma, tapi kan Andre.
Mama gak setuju.
Mama nggak pernah mau tinggal bareng mereka lagi.
Gak apa-apa, Sat.
Tapi terima kasih atas ajakannya.
Jujur kami juga nggak segampang itu kok menerima ajakan kamu.
Karena kami juga kan belum tahu persis apa.
Benar nenek sudah memaafkan kami.
Kamu juga nggak mau nanti.

kami promisi dulu ya
promisi dulu ya sam
Maya kok belum keluar-keluar juga ya?
Jadi benar, kamu mau nemenin saya makan?
Kan saya di sini udah sampai malam mau nemenin Bapak.
Kalau gitu, cium saya dulu baru saya percaya.
Ingat ya, lu jangan pernah gangguin Maya lagi.
Mai, laki-laki itu udah kurang ajar banget, Mai, sama kamu.
lagian kamu juga mau aja sih disuruh nyium dia ha
Nggak keberatan, gimana?
Za, dia itu bos aku.
Ya terus kenapa kalau dia bos kamu?
Hah? Dia nggak sepantasnya kurang ajar sama kamu kan?
Za, dia itu pemilik perusahaan ini, Za.
Uangnya juga banyak.
Oh, jadi karena uang? Iya.
Karena uang kamu mau disuruh nyium dia.
Karena uang, Mai.
Za.
Sama kayak dia, ngasih apa aja yang aku mau.
Maksud kamu apa sih? Kamu bercanda kan?
Kalau soal uang aku nggak pernah bercanda.
Udahlah.
udah lah zah kamu gak usah peduliin aku lagi

aku ini udah jadi cewek rusak

Aku
Juga aku nyaman-nyaman aja kok dengan keadaan kayak gini.
Aku jadi lebih bebas.
Nggak perlu ketakutan kayak orang tolol.
mendingan kamu pergi menjauh dari aku zah

lagipula juga aku udah gak butuh siapa siapa lagi

Aku
Apa benar yang dibilang sama Satria?
Enggak, aku mikir kan.
Satria tinggal di sana.
Mungkin dia emang tahu kejadian sebenarnya.
Tapi yang jelas.
Mama sangat mengharapkan itu.
Tapi kan nenek.
Yang penting kita jangan menaruh dendam.
Kita tetap berhubungan baik sama mereka.
Selama ini Satria juga.
Selalu baik kan sama kita.
Untuk menahan seseorang yang bernama Dewi.
Karena sudah melakukan.
Pembunuhan terhadap Ibu Widya.
Bapak tenang dulu, Pak.
Istri saya bukan pembunuh, Pak.
Pak, istri saya bukan pembunuh, Pak.
Dewi nggak mungkin melakukan hal seperti itu.
Gak mungkin.
Demi Allah, Pak.
Waktu saya datang.
Nenek udah meninggal.
Tetapi semua bukti.
Mengarah kepada Saudari Dewi.
Kami tetap harus menahan Dewi.
Selama proses penyelidikan dan pengadilan.
Janganlah, Pak, tolong.
Tolong jangan tahan dia.
Kalau memang ada yang perlu ditahan, tolong tahan saja, Pak.
Jangan istri saya.
Pak, istri saya nggak bersalah, Pak. Tolong tahan saya.
Kalau mama mau dibawa ke penjara, Sita juga deh, Sita ikut.
Enggak boleh. Di penjara.
enggak enggak boleh
Nggak ada yang boleh.

Saya aja, Pak.
Andre, mama yang paling tepat untuk pergi. Tahan saya aja, Pak.
Biar Mama aja. Silakan saya dibawa.
Saudari Dewi tetap harus kami tahan.
Lambat merantai langkah perjalanan kita.
Berjuta cerita terukir dalam.